Tema rekonsiliasi masih menjadi menu utama perbincangan politik belakangan ini.
Akibatnya ruang publik kita diisi narasi dari para elit.
Yang sibuk saling lempar tawaran untuk bisa berdamai.
Ada yang bilang harus memulangkan yang A, harus menambah yang B.
Harus kasih kompensasi yang A dan B.
Itu transaksi atau negosiasi antara elit.
Lalu bagaimana dengan publik?
Dari mana dan di mana variabel publik dalam negosiasi yang berjudul rekonsiliasi ini?
Bagaimana publik bisa sembuh dari keterbelahan dan permusuhan politik.
Yang sudah terjadi beberapa waktu terakhir.
Apa yang menjadi vitamin dan menjadi virus halangan?
Dalam membangun bersama rumah demokrasi kita.
Saya akan ajak Anda berdiskusi malam hari ini.
Bersama Ali Maskur Musa, Ketua Umum Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama.
Cak Ali, terima kasih sudah datang.
Terima kasih Mas Didit.
Oke, kemudian ada Kang Sobari, Muhammad Sobari.
Budayawan kita Kang Sobari, terima kasih sudah datang.
Karena kita bertiga, saya harus ke Kang Sobari dulu.
Bukan karena apa-apa, karena dia paling tua aja daripada kita. Tua. Kita.
Kang Sobari, kalau kita kan 2 minggu terakhir.
Atau enggak setelah pilpres, apalagi setelah putusan MK.
Kan semua media kita bicara rekonsiliasi, rekonsiliasi.
Tapi yang jadi narasi di isu publik itu.
Ada yang bilang bagi-bagi jatah.
Kemudian masuk ke dalam kabinet.
Ada yang minta.
Seseorang yang menjadi pendukungnya dipulangkan dari Saudi Arabia.
Ke sini dulu baru mau rekonsiliasi.
Dalam bayangan Anda, rekonsiliasi itu seperti apa yang kita butuhkan?
Dan sebenarnya kalau melihat rekonsiliasi yang selama ini ada di ruang publik.
Bagaimana Anda melihatnya?
Rekonsiliasi bukan kewajiban politik.
Betul ya, Pak Yai ya.
Bukan kewajiban politik, tidak ada pasal yang mengatur rekonsiliasi.
Yang menang tidak arogan.
Yang kalah tidak perlu kehilangan.
Apa harga diri.
Kalah bisa menerima kekalahan dengan tenang.
Karena dalam permainan apa pun ada yang menang, ada yang kalah.
Dan dari sana kemudian.
Adalah suatu panggilan yang sifatnya etis.
Tidak ada yang nyuruh nyuruhkan itu.
Yang nyuruh itu kekuatan.
Dua kekuatan penting itu atau kekuatan nasional pada umumnya.
Yang memandang perlu.
Ketika kampanye penuh ketegangan.
Ketika pemilu berlangsung.
Ada yang sudah sujud sebelum menang.
Lalu ternyata kalah, kemudian menuntut.
Timbul ketegangan lain.
Kelihatannya orang merasa barangkali.
Menyatakan keterbukaan masing masing.
Yang disebut rekonsiliasi atau rukun atau apa namanya terserah.
Kelihatannya itu baik, itu panggilan etis.
Bukan panggilan etis.
Dalam kondisi saat ini perlu apa enggak, Kang Sob?
Panggilan etis itu boleh dilakukan.
Kalau tidak dilakukan tidak berdosa.
Jadi kalau pilihannya.
Pada akhirnya mengeras.
Kok pakai prasyarat, pakai prasyarat.
Rekonsiliasi itu cuma salaman, pelukan, dan.
Tidak memerlukan prasyarat ini, prasyarat itu.
Peraturan khusus dalam kehidupan politik.
Nggak ada di sana itu.
Tidak ada syarat.
Syaratnya itu kalau mau.
Kalau mau baikan, baikanlah.
Kalau tidak mau ya enggak usah lah.
Gimana kita membedakan rekonsiliasi dan negosiasi?
Tidak perlu ada nego.
Rekonsiliasi itu panggilan dari dalam.
Panggilan dari dalam.
Itu orang per orang, kelompok per kelompok.
Atau kalau mau dirumuskan.
Itu tadi panggilan etis.
Karena semua orang merasa wah.
Menang tapi mungkin kita juga keliru.
Kalah kok juga tidak.
Seperti itu, kita juga punya kekeliruan.
Semua kalau merasa punya kesalahan kesalahan.
Ya sudah, itu kayak halal bihalal itulah.
Nggak ada syarat.
Saya mau halal bihalal kalau dibelikan.
Ya, itu bukan rekonsiliasi.
Itu cuma salaman.
Dan itu yang dipertontonkan elit kita.
Dalam beberapa waktu terakhir.
Elit kita nggak mempertontonkan.
Iya, kita aja yang agak sibuk cari-cari sendiri.
Tapi Cak Ali, kalau tadi kata Kang Sob.
Bari, rekonsiliasi itu sebenarnya.
Boleh iya, boleh dipakai, boleh enggak.
Sama seperti kartu kredit kita punya.
Boleh digesek atau boleh enggak gitu.
Anda lihat seberapa perlu atau tidak perlu sebenarnya?
Begini, sebetulnya rekonsiliasi itu kan.
Harus dianggap sebagai instrumen untuk.
Mengimplementasi apa yang dikehendaki oleh publik.
Jadi kalau publik.
Dalam mekanisme demokrasi telah.
Dan konfigurasi hasilnya sudah lihat.
Maka dengan demikian itu sudah wujud dari.
Rekonsiliasi di masyarakat.
Kita lihat masyarakat itu ada konflik gak pasca pemilu.
Kalaupun ada percikan.
Akibat dari konflik yang muncul dari dalam sendiri.
Atau kompor dari atas.
Ini yang pertama.
Yang kedua, Mas Didit.
Rekonsiliasi itu harus muncul dari apa yang disebutkan Kang Sobari tadi.
Panggilan dari etis.
Etis itu adalah.
Dari diri yang paling dalam.
Sehingga dengan demikian perlu ada.
Jadi nggak ada tuntutan, tidak ada persyaratan yang ketat.
Dan yang namanya tanda petik.
Rekonsiliasi dalam arti etis ya.
Maka itu berkaitan dengan apa yang disebut dengan kematangan demokrasi.
Kematangan demokrasi proses sudah.
Mengkampen semua ke programnya, agenda masing-masing sudah.
Rakyat sudah memilih kalau ini makanan.
Rakyat sudah memilih 01 atau 02 misalkan.
Dan hasilnya sudah.
Maka dengan demikian.
Rekonsiliasi dalam arti etis itu yang terpenting.
Sehingga dengan demikian tidak ada.
Hal yang menyangkut tanda petik negosiasi.
Dan rekonsiliasi kalau di dalam bahasa agama ya silaturahim.
Lain kalau rujuk ya.
Kalau rujuk itu pernah ada masalah, ada konflik.
Maka di situlah rujuk.
Ini nggak ada masalah.
Tapi kondisi pasca pemilu saat ini baik di level elit ataupun di level publik gitu ya.
Termasuk atmosfer media sosial segala macam ruang publik kita.
Memang dibutuhkan nggak sih rekonsiliasi atau apa yang kita bayangkan?
Semua damai lagi, semua rujuk lagi, semua salam salaman silaturahim lagi.
Saya pikir sebagai wujud dari kematangan berdemokrasi.
Kematangan demokrasi itu kan cirinya tiga.
Yang pertama adalah.
Volunteerism, artinya keikhlasan terhadap berkompetisi.
Yang kedua itu apa yang disebut dengan social order.
Jadi ketertiban sosial itu menjadi bagian dari resat dari sebuah mekanisme.
Dan yang ketiga adalah apa yang disebut dengan siap apa pun yang diterima hasilnya.
Toh dulu juga ada fakta masing-masing.
Bukannya demokrasi yang matang itu butuh juga orang yang tetap memelihara.
orang yang tetap memelihara
Unquote kebencian supaya ada perlawanan secara politik misalnya.
Satu kalimat. Pemilih itu agendanya siapa sih?
Agendanya elit atau agendanya publik?
Pemilu. Dalam konteks demokrasi rakyat berdaulat.
Sehingga dengan demikian kalau rakyat sudah melakukan implementasi aspirasinya ya sudah.
Next, pada next election baru dilakukan kompetisi lagi.
Dan kematangan demokrasi selalu diwujudkan yang disebut dengan social order, ketertiban ya.
Tugas semuanya baik 01 maupun 02 dan timnya itu adalah menjaga ketertiban sosial. Nah.
Yang harus diimplementasikan pada, kalau dalam sistem demokrasi ada yang the ruling partai.
Ada the opposition party. Ya itu dijalankan secara baik.
Masalahnya itu ideal ya, masalahnya banyak para ahli termasuk Kang Sobari mungkin beberapa waktu lalu mengatakan.
Pemilu kali ini spesial karena lebih keras semuanya.
Keterbelahannya, kebenciannya mungkin, cacimakinya, orang yang ditangkap karena hoaxnya.
Ujaran kebenciannya agak meningkat secara gradasinya.
Menurut Anda, Kang Sobari, bagaimana kemudian apakah ini sebenarnya publik melihatnya?
Atau publik merasanya wah ini agak bahaya nih, publik bagaimana memaknai rekonsiliasi.
Rekonsiliasi ini. Tapi lebih asik saya udah dibisiki karena kita harus break, kami akan segera kembali.
masalahnya kalau kata kang sobari rekodasi perut atau tidak ya tergantung silaturahmi aja gitu kan elit terutama lebih cepat

Lebih cepat rekonsilnya karena biasa menghadapi pemilu ke pemilu.
Tapi kan kondisinya spesial.
Mungkin Kang Sob pernah udah agak lupa beberapa waktu lalu bilang ini kondisinya spesial.
Pertarungannya spesial, keterbelahannya spesial, kebencian rasanya spesial.
Bahkan tadi kalau kita banyak lihat data gitu, gejala mengerasnya politik identitas.
Juga dipakai sebagai instrumen politik juga semakin spesial gitu, semakin mengeras gitu.
Kan berarti harus ada treatment spesial kalau kita mau membaikkan, melenturkan lagi sesuatu yang keras ini.
Itu kan bicara sebelum pemilu.
Ketika kemenangan sudah dinyatakan seperti ini.
Ya, kita ingin mengasumsikan segala sesuatu sudah selesai secara formil politik.
Selesai ya selesai.
Di bawah semudah itukah?
Di bawah itu perlu leadership.
Di bawah boleh bersuara apa saja, tetapi perlu ada national leader.
Dengan leadership yang kuat.
Yang kuat itu artinya decisive, jelas, tegas.
Ini tidak diperlukan, ini tidak diperlukan, atau ini tidak diperlukan lagi.
Sepanjang pada prinsipnya si kelompok kelompok elit yang bertarung itu menyatakan selesai.
Kalau keputusan di MK sudah menyatakan begitu dan pihak yang kalah.
Pun menerima kekalahan itu.
Kan orang sudah bisa membayangkan bahwa ini titik titik penyelesaian sudah begitu jelas secara formal.
Hanya urusan urusan kecil di belakang.
Urusan urusan kecil di belakang itu bisa diberikan suatu sejenis pendekatan kelompok.
Yang agak khusus tidak perlu terlalu bertele-tele.
Kalau urusan politik, secara politik sudah selesai, jangan menabrak urusan urusan di luar politik.
Kalau masih memakai cara hukum itu masih bagian dari demokrasi.
Tapi kalau hukum toh sudah selesai, segalanya sudah selesai.
Dan tidak perlu lagi ada warna politik lain.
Secara sosiologis dampak kerusakan pemilu kemarin terlihat lebih agak parah nggak dibanding pemilu pemilu sebelumnya?
Karena kan harusnya 20 tahun kita berdemokrasi setelah reformasi ini kan semakin lama semakin matang.
Tapi kan katanya Anda lihat. Enggak harus begitu.
Gimana? Tidak harus begitu.
Bahwa situasi begitu tegang, mengeras lebih dari yang sudah.
Tapi ketika itu sudah selesai.
Ibarat instrumen musik Jawa itu gong sudah berbunyi.
Sholat sudah salam.
Nah.
Tidak perlu lagi ada tuntutan supaya dibacakan apa lagi. Baca.
Salam ya salam, sudah berdoa.
Kelarlah itu.
Sebenarnya formal maupun informal.
Secara politik maupun secara hukum sudah selesai.
Hukum sudah digunakan untuk menjelaskan apa yang politik.
Hukum memihak pada suatu kepentingan, yaitu kemenangan dikukuhkan.
Ya sudah selesai itu. Dan itu.
Jadi di bawah, di kalangan kita-kita ini.
Ya gondok ya gondok.
Boleh aja gondo kan.
Tapi itu jadikanlah itu catatan pribadi saja.
Tapi Cak Ali, Anda melihat bahwa kemudian proses politik yang lebih mengeras ini dibanding pemilu pemilu sebelumnya.
Banyak yang mengatakan seperti itu.
Menyimpan problem nggak?
Api dalam sekam baru nggak ya?
Kemudian suatu waktu nih mungkin kalau tidak di manage dengan baik.
Baik oleh elitnya ataupun elit di masyarakatnya ataupun kita kita di sosial media misalnya.
Itu bisa terbakar dengan cepat gitu.
Memang politik itu salah satunya adalah how to influence.
Bagaimana mempengaruhi banyak orang.
Sedangkan komunitas konstituen itu kan macam macam karakter.
Ada yang mengkapitalkan masalah agama.
Ada mengkapitalkan disparitas kesenjangan.
Ada yang mengkapitalkan hubungan pusat daerah.
Ada mengkapitalkan perbedaan perbedaan etnisitas dan sebagainya.
Itu wajar di dalam proses.
Tetapi ketika itu sudah dikapitalkan untuk mempengaruhi publik.
Karena memang campaign itu pasti message harus disampaikan.
Nah, decisionnya sudah di tanggal 17 April yang lalu.
Nah, permasalahannya sekarang bagaimana peluit atau seruan etik untuk melakukan calling down.
Baik itu dilakukan oleh maaf pasangan 01 maupun pasangan 02.
Itu harus bunyi.
Kapitalisasi yang menjurus tanda petik.
Yang itu sesungguhnya tidak boleh.
Tapi demokrasi siapa yang bisa melarang kan?
Nah itu bisa datar lagi.
Sudah nyaring belum peluitnya, Cak Ali?
Di ruang publik kita nih, atmosfer kita.
Saya yakin jangan pernah putus asa.
Elit-elit agamawan, kemudian elit politik.
Baik dari Pak Jokowi, Kiai Ma'ruf, dan organisasi organisasi.
Bahkan kita juga himbau kepada.
Pak Prabowo dan Mas Sandi.
Kalau Mas Sandi kan sudah menyampaikan ucapan kan. Ini.
Ini yang harus disampaikan pada publik.
Nah, publik dalam konteks sosiologi Indonesia itu kan patron and client relationship.
Jadi kalau patronnya menganggap selesai.
Biasanya kliennya, publiknya, masyarakat, grassroots itu juga akan selesai.
Nah, artinya jangan memproduk.
Hal-hal yang bisa membangkitkan di tingkat sosiologis.
Tapi patron itu kan bukan cuma Prabowo, Sandi dan Jokowi Maruf.
Ada patron patron lain yang lebih mikro gitu misalnya.
Dan itu terlihat kalau kita buka sosial media, patron itu masih terus bekerja dengan intensi yang sama.
Jadi patron itu memang bisa jadi pasangan itu menjadi aktor.
Bisa sekaligus dia menjadi.
Digerakkan oleh aktor lain.
Nah, aktor lain itu misalkan aktor-aktor lokal.
Aktor aktor yang memproduk terhadap campaign campaign di media sosial.
Yang itu masih belum tuntas, belum selesai dalam rangka meng-calling down perbedaan yang ada.
Ini karena memang belum puas aja atau memang mereka penumpang gelap dalam demokrasi yang ingin memelihara bara ini menjadi.
Jadi penumpang gelap pasti ada.
Tetapi kalau kapal itu nggak mau ada ditumpangi gelap kan selesai.
Nah ini problemnya kalau ada penumpang gelap, ada yang memainkan.
Kapal pasangan ini pakailah saya untuk melakukan.
Nah, itu jangan.
Nah, jadi problemnya sekarang itu bagaimana di tingkat elit dan the middle leader.
Misalkan di tokoh tokoh masyarakat.
Dan yang kedua, di tingkat grassroots itu sendiri untuk bisa mendewaskan.
Oke, ini problemnya dulu kan satu keluarga, tetangga.
Waduh, banyak yang keluar WhatsApp group misalnya.
Udah, sekarang udah selesai lah.
Ayo, ayo kita silaturahmi kembali lah.
Dan kita kembali melihat 5 tahun ke depan.
Kita tanda petik kontrol apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Apakah mission, apakah janji yang telah diberikan oleh kedua pasang.
Kebetulan 01 yang dikabulkan oleh Allah.
Ya itu yang harus dikontrol. Gitu.
Kang Sobari, ini secara sosiologis.
Oke, elit kita tinggalkan.
Tadi kata Cak Ali, ya kalaupun peluitnya belum terlalu nyaring.
Tapi kita harus optimistis lah mereka tetap meniupkan peluit itu.
Tapi di bawah ini kan banyak patron patron lain yang juga bergerak.
Dengan mungkin agendanya masing-masing gitu.
Yang ingin memelihara bara ini.
Bagaimana, apa dampak positif dan dampak negatifnya?
Yang mungkin di depan mata kita bisa lihat.
Kami akan segera kembali.
Kalau tadi Cak Ali sudah mengatakan bahwa elitnya ya kita harus apresiasi.
Sudah meniupkan peluit untuk berdamai semuanya, oke.
Terima hasil pemilu.
Tapi kan ada faktor faktor lain tuh, Kang Sob ya.
Kemudian secara sosiologis kalau kita lihat.
Mungkin saja api dalam sekamnya ini masih ada di bawah gitu.
Anda lihat siapa yang bermain atau bagaimana polanya?
Apa dampaknya nanti ke depan?
Bagaimana cara kita punya vaksin untuk bisa mengatasinya?
Saya kira di bawah itu orang boleh ngomong apa saja.
Tapi kalau nggak ditanggapi.
Secara dewasa kita tidak memberi tanggapan.
Terhadap suara suara yang tidak menunjukkan indikasi kedewasaan politik.
Nggak usah ditanggapi.
Orang Indonesia secara genetik gitu.
Gitu ya.
Anda lihat punya kearifan yang khusus nggak untuk dalam mengatasi potensi potensi konflik yang kita bayangkan?
Indonesia ini bisa loh jadi Suriah kedua misalnya.
Orang Indonesia bisa loh kalau nggak dipelihara bisa loh jadi Timur Tengah kedua gitu.
Apa yang membuat kita itu tidak bisa seperti itu gitu?
Dan apakah juga bisa seperti itu dengan sisa sisa bara konflik politik yang terjadi sekarang gitu?
Dalam suatu situasi.
Mendesak dan serius.
Kemampuan masyarakat itu sering sangat mengejutkan.
Dan kemampuan bersikap nerimo.
Bukan nerimo asal nerima, tetapi nerimo dalam perhitungan-perhitungan.
Yang kita tidak bisa tahu dasarnya apa, tetapi pada prinsipnya.
Ini urusan konflik dalam keluarga.
Ini urusan konflik.
Yang dibanding dengan kebutuhan nasional.
Hidup bersama sama secara damai.
Ini kecil sekali misalnya.
Meskipun itu bisa dikapitalisasi untuk ini, itu, ini, itu.
Sejauh kita tidak terlampau mendengarkan itu.
Mereka juga akan kehabisan amunisi.
Kehabisan cara pandang.
Menempuh cara mana lagi?
Nah, ngomong nggak usah didengerin.
Tapi Anda lihat ada yang berusaha untuk memelihara ini untuk kepentingan politik. Ya barangkali ada.
Barangkali ada.
Terbukti dari apa yang baru muncul.
Bahwa kalau rekonsiliasi mau dijalankan.
Seolah rekonsiliasi itu kebutuhan satu pihak.
Tidak, keliru fatal.
Rekonsiliasi kebutuhan dua pihak.
Pihak yang bertarung.
Yang kalah dan yang menang.
Sama sama butuh rekonsiliasi.
Atau tidak usah rekonsiliasi tapi aman.
Janganlah mengira bahwa itu kebutuhannya satu pihak.
Sehingga pihak yang lain menyaratkan.
Supaya ada belikan onta.
Tidak ada lah syarat syarat itu.
Itu kebutuhan nasional.
Bukan kebutuhan satu kelompok.
Bukannya kalau kita bicara keterbelahan politik sekarang bipolar seperti ini.
Itu sebenarnya untuk demokrasi ada yang bilang oh, bagus-bagus saja.
Karena satu dengan lainnya.
Saling mengkontrol satu sama lain dengan sama kuatnya gitu, Cak.
Ini bagaimana untuk demokrasi kita ke depannya?
Yang penting ya.
Mempersatukan Indonesia itu jauh lebih penting dari sebuah pemilu.
Di dalam mempolakan sebuah mekanisme rekrutmen politik yang ujungnya adalah.
Siapa yang mewakili masyarakat memimpin negara.
Itu yang harus disepakati dulu.
Bahwa negara kesatuan Republik Indonesia.
Bahwa Pancasila, Undang-Undang Dasar.
Dan juga kebinekaan ini harus dijaga.
Pemilu yang sebagai instrumen melakukan rekrutmen politik.
Jangan sampai menghilangkan ultimate goal tadi.
Negara kesatuan, persamaan.
Kaitannya dengan kedewasaan berkompetisi.
Ini yang penting.
Karena itu saya berharap dan mengepil lah gitu, situasi ini tidak perlu untuk diperpanjang ya.
Jadi tadi disebut oleh Kang Sobari.
Kalau ada orang bersuara sumbang di dalam proses demokrasi.
Baik terlalu ke 01 atau terlalu 02 itu wajar.
Tapi nggak usah ditanggapi.
Kemudian yang kedua.
Ketika ditanya apakah kalau memelihara antagonistik.
Apalagi berbau agama bisa menjadi Suriah.
Bisa jadi kalau elitnya itu memelihara.
Nah, ini yang saya berharap.
Bara yang masih hangat.
Ini belum mati sama sekali.
Itu yang tugas elit.
Tugas tokoh masyarakat.
Tokoh masyarakat keagamaan.
Juga seluruh partai.
Untuk bisa meredamkan, mendinginkan.
Dari bara yang ada.
Jadi jangan karena bara untuk mengendorse sebuah kekuatan.
Dalam kepentingan kepentingan politik lebih lanjut.
Kepentingan yang lebih besar adalah memelihara persatuan.
Anda lihat secara kultural masyarakat Indonesia.
Relatif punya vaksin yang daya tahan tubuh yang bagus nggak, Cali?
Untuk bisa mengatasi hal-hal yang kita takutkan kayak.
Kearifan lokal kita, kelenturan kita dalam.
Kultur masyarakat kita itu masyarakat yang sangat lentur.
Sangat bisa memahami perbedaan.
Nah, perbedaan itu muncul ketika ada bara yang dipelihara tadi.
Di tanda petik.
Disulut oleh pihak yang lain.
Mari kita kembali pada etos etika tadi.
Kemudian kultur dan karakteristik dari masyarakat Indonesia sendiri.
Bukan yang marah-marah kan.
Orang Indonesia itu aslinya kan ramah.
Kayak Kang Sobari senyum-senyum meskipun dia kesal, tapi senyum dia. Bukan sedikit-sedikit marah kan gitu loh.
Itu kembali situ dah.
Urusan pilihan demokrasi, urusan pemilu itu kan.
Segmentatif satu sisi.
Kemudian yang kedua hanya sesaat.
Tapi kita berbangsa dan bernegara itu kan sepanjang masa.
Dan kita menginginkan tetap Indonesia yang merdeka, yang jaya.
Satu hal lagi tambahnya.
Kita tidak boleh menggunakan dalil demokrasi untuk segala galanya.
Bukan barang yang baik dalam kehidupan.
Mungkin baik dalam demokrasi, tapi apa artinya demokrasi kalau itu membakar kehidupan kita?
Jadi cooling down, menerima keadaan secara matang.
Bukan menerima karena dipaksa.
Bahwa langkah kita yang belum puas itu, kita mau melangkah ke sana itu sudah mentok.
Seluruh jalan politik mentok.
Tidak perlu mengapitalisasi.
Apa kalau dituruti dan segala hal dalilnya ini demokrasi kita boleh.
Boleh, demokrasi membolehkan, tetapi kehidupan demi NKRI.
Demi ketenangan bersama.
Demokrasi, satu kalimat ya.
Demokrasi tanpa ketertiban sosial adalah anarkis.
Padahal demokrasi itu ujungnya adalah yang disebut dengan social order.
Antara kebebasan dan ketertiban itu harus paralel.
Dua rel kereta Indonesia itu harus berjalan.
Satu ada kebebasan, dua ketertiban.
Jangan kebebasan tok, pokoknya saya ini.
Ayo kita ketertiban biar kapal kereta Indonesia itu jalan.
Kita semua yakin kapal kereta Indonesia yang besar ini diisi oleh penumpang-penumpang rakyat Indonesia yang punya sesuatu yang baik untuk bisa menangkal hal-hal tadi.
Kearifan-kearifan tadi itu Kang Sob ya.
Aslinya Indonesia kan ada kearifan.
Makanya kemudian itu yang membuat kita nggak perlu khawatir sebenarnya Kang Sob ya, tentang apa yang kemudian. Saya kira tidak.
Jadi juga.
Jadi kita nggak akan jadi konflik-konflik seperti yang kita bayangkan.
Indonesia ini kan banyak yang bilang Indonesia punya potensi untuk menjadi seperti yang menakutkan yang kita bayangkan.
Ya kita gini, kita berharap lah ini dalam waktu cepat lah.
Pencerah yang bisa memberikan apa, mendorong beliau berdua rangkulan.
Kalau perlu tidak, maaf saya sebut tidak harus di istana ketemunya.
Ngopi di pinggir warung.
Biar jadi masyarakat dari rakyat lah.
Dan tidak harus tulus.
Dan penting sekali.
Harus tulus.
Tidak harus tulus.
Tidak harus tulus.
Bahasa basi itu juga penting.
Dan itu proses nanti.
Karena penting sekali bahasa basi atau apa pun yang digambarkan oleh elit itu pasti berpengaruh kepada masyarakat yang di bawah.
itu juga penting sekali
Patron itu mencerminkan dan menjadi panutan.
Intinya adalah patron harus memberi contoh yang baik.
Masyarakat dengan kearifan kita juga punya daya tahan yang cukup.
Sehingga siapa pun memprovokasi, enggak loh, kita lentur, kita santai, kita moderat, kita bisa tetap santai.
Sudah selesai kok.
Kita bahkan pernah melewati masa-masa yang jauh lebih kelam daripada ini terkait dengan demokrasi, terkait dengan apa namanya.
Dan kalau itu yang terjadi.
Kalau itu yang terjadi.
Indonesia sangat luar biasa dalam membangun demokrasi. Saya.
Demokrasi yang berperadaban.
Dan kita yakin Indonesia akan menuju ke luar biasa itu ya, Cak Ali ya.
Terima kasih Cak Ali, terima kasih Kang Sob.
Civil society harus tetap apa namanya membangun, tetap harus memelihara ini.
Media masa juga Kang Sobari juga ya.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di Layar Demokrasi.